Gak ada gigitannya pisan. Mau diaduin sama anak-anaknya.
Sama si anaknya si Cai Cai Maricai kumaha?
Aduh, ngerakeun pisan. Kamu nggak lihat sih ya tadi?
Mami malu. Kalah sama si Cai Cai Mari Cai tadi di lokasi syuting.
Dia loncat-loncat. Anaknya si Boy menang balapan.
Tadi aku juga habis nonton balapan itu kok, Mam.
Semua itu kan gara-gara doa kamu, Ref.
Kok berkat doa aku?
Bukan cuma doaku aja kali.
Tapi doa banyak orang.
Terutama doa dari orang tua kamu.
Emang kamu raja gombal.
Nih ya, gak apa-apa.
Malahan kalau kamu gak nonton, aku tuh jadi tenang.
Aman kan semuanya?
Sama anak Black Cobra sih aman aman aja.
Soalnya tadi kita tuh dikawal sama polisi.
Tapi selesai dikawal sama polisi.
Kita disergap sama anak.
Oh, aku inget.
Ini semua tuh pasti gara-gara.
Dhani Dakar deh.
Aku bingung deh sama dia, Boy.
Masa urusan pribadi dibawa bawa sih?
Ke kelompok kayak gitu.
Ya mungkin Dhani Dakar itu ketuanya kali.
Aku bingung deh.
Perasaan anak-anak PC aja.
Kalian belum kelar masalahnya.
Padahal kan klub aja itu klub yang baik.
Kamu dengar ya, Ref ya.
Jadi orang baik itu tuh susah.
Tapi kalau jadi orang jahat tuh gampang.
Karena kalau misalnya.
Kita menjadi orang baik.
Kayak klub aja lah.
Klub aja kan sekarang udah mau jalan.
Di jalan yang lurus.
Tapi masih banyak aja godaannya untuk.
Bikin kita nggak ke arah situ, tau gak sih?
Jadi banyak masalah sama geng geng lain gitu.
Yaudah deh kalau gitu sekarang.
Nyampe rumah kamu langsung istirahat.
Kamu pasti capek kan?
Tadi sih iya capek.
Cuman pas denger suara kamu.
Kayak di charge gitu tau gak?
Kamu pasti lapar kan?
Makan dulu yuk.
Udah lama gak makan bakso.
Pak, dua dong, Pak.
Nggak pedes ya, Pak?
Sama ya, Pak.
Kayaknya si Raya tuh orangnya baik ya.
Gue baru yang pertama kali ketemu dia aja.
Kayaknya yakin banget gitu kalau dia orangnya enak buat diajak berteman.
Ya, Raya sih emang baik.
Tapi yang gue lihat juga pacaran mereka tuh unik banget loh.
Soalnya mamanya si Mondi sama abahnya si Raya itu pacaran juga.
Kok bisa sih?
Terus kenapa Raya sama si
Terus kenapa Raya sama Mondi masih bisa deket?
Ya dulu sih Mondi sempet mutusin Raya.
Demi ngalah, mamanya Mondi sama abahnya Raya pacaran.
Kamu lihat sendiri.
Kayaknya gue masih bisa bersaing sama Raya deh.
Karena gue yakin banget.
Cinta gue sama Mondi pasti lebih besar dibanding cinta Raya sama Mondi.
Lu tuh gak bisa jaga omongan lu ya.
Eh, lo kenapa marah-marah?
Jangan-jangan lo emosi karena.
Karena si Devi itu ya? Iya.
Lu denger ya?
Jangan pernah ngomongin tentang gue lagi.
Ini rumah kamu ya?
Tapi sanes si Monde ya teteh.
Gue seneng banget deh hari ini.
Sama-sama kok, Bel.
Apalagi aku lebih seneng banget bisa jalan sama kamu.
Tapi untung aja tadi lo belain gue ya.
Kalau nggak anak-anak aja pasti udah bete banget tuh sama gue.
Soalnya gara-gara si Dhani nyerang kita tadi.
Mereka semua jadi nuduhnya gue.
Padahal mah gue gak tau apa-apa.
Udahlah Bel, gak usah dipikirin.
Lagi juga itu bukan masalah kamu kan?
Yaudah kalau gitu aku pamit dulu nih.
Udah jam segini juga.
Yaudah. Sekali lagi thanks ya, Ki.
Kayaknya gue bakalan butuh lo buat bisa bikin cintanya Mondi beralih ke gue.
Bikin Mondi move on dari Raya.
Bella lah, Bella.
Eta saha barusan? Aya lelaki, kamu diantarkan sama lelaki.
Eta teh bukan Monde pasti.
Mami kira si Monday, gak taunya si Friday yang datang.
Saha eta sok dijawab.
Kamu gak lihat body badannya?
Gak ada gigitannya pisan.
Mau diaduin sama anak anaknya.
Sama si anaknya si Cai Cai Maricai kumaha?
Kamu gak lihat sih ya tadi?
Kalah sama si Cai Cai Maricai tadi di lokasi syuting.
Anaknya si Boy menang balapan.
Tadi aku juga habis nonton balapan itu kok, Mam.
Iya, sama dia.
Mami sama si Cai Cai.
Aduh, gak ada gigitannya.
Oki juga cakep kali, Mam.
Ya tapi mami tenang aja deh.
Aku sama dia gak ada apa-apa kok.
Aku cuma temenan sama dia.
Gak ada acara pacar-pacaran.
Nah, nah, nah.
Dari temen jadi demen.
Wah, jadi ya TTM.
Aku sama Oki tuh gak ada apa-apa.
Lagian si Oki ini sama Mondi tuh sahabatan.
Dan mereka tinggal satu rumah.
Ya lagian aku sama Oki juga cuma manfaatin dia doang kok, Mam.
Biar aku bisa gampang dapetin Mondi dari Raya.
Ngerebutin Monde dari si Raya.
Banyak pisan eta nami.
Mami terkenal Raya.
Raya itu pacar Mondi, Mam.
Emangnya dia cantik?
Lebih beautiful dari kamu.